Sejalan dengan Menteri Kesehatan, juru bicara pemerintah untuk COVID-19 menjelaskan
Ketiga pasien yang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan diedukasi.
Agar melakukan pembatasan kontak dan melakukan gaya hidup yang sehat dan seimbang.
Hal ini dilakukan agar imunitas ketiga pasien tetap terjaga dengan baik.
Ditemu di Rumah Sakit Persahabatan, Ahmad Yurianto optimistis.
Pasien lain yang terpapar virus COVID-19 dapat segera disembuhkan.
Selain di Rumah Sakit Persahabatan, beberapa pasien yang terpapar virus COVID-19.
Juga dirawat di RSPI Sulianti Saroso.
Ia berharap semakin banyak pasien yang sembuh dari virus yang menyerang sistem pernafasan ini. Yang secara klinis
Ada dua pasien lagi di Rumah Sakit Sulianti Saroso.
Tetapi menunggu hasil lab yang kedua, karena memang ketentuannya adalah dua kali negatif.
Mudah-mudahan segera semuanya bisa kita atasi dengan baik.
Dan satu persatu sudah bisa kita pulangkan.
Ulangi, 9 orang awak Diamond Prince yang sempat positif dan dirawat di Jepang.
Sudah sembuh sebanyak 5 orang yang sampai di tanah air.
Jadi sudah kembali ke kita.
Dan dalam waktu singkat ini akan disusulkan lagi 4 orang.